Kalau masih nekat juga, siap-siap dikejar petugas jaga.
Karena waktu itu kan suasana Covid itu kan.
Mensyukuri dengan apa yang dimiliki agar dapat menerima dan mencintai diri sendiri.
Karena selain dapat mengiritasi dari saluran pernafasan, akan mengganggu juga pencernaan. Jadi.
Ada kasus terjadi sekitar, tapi jarang sekali ya, jarang-jarang sekali. Itu sekitar mungkin 19 kasus per 19 juta suntikan.
Tali yang digunakan dalam olahraga rope flow memiliki kesamaan dengan tali yang kerap digunakan untuk kegiatan outdoor.
Terus kata dia, iya nih udah mau bikin.
Cak Imin ya ada agenda agenda tertentu gitu.
Karena kita diajarkan oleh mama kita seperti itu.
Dan ketika di pemetaan kita menemukan bahwa di wilayah Walahar ini
Sudah mau berbagi sepak terjang di balik pemenangan Prabowo Gibran.
Ada Presiden BEM Universitas Jenderal Sudirman Maulana Ihsan Huda.
Seorang warga perumahan Tirtasari, Kecamatan Wagir, Kabupaten Malang bernama Farid Prima memiliki ide kreatif.
Data pribadi dengan maksud menguntungkan.
Mendorong investasi juga, harus menggenjot investasi.
Dan yang terakhir kita kesempatan.
Setuju, setuju, setuju. Nggak setuju lewat basket.
Atau justru bisa yang lain begitu, Prof?
Ya, dalam suatu situasi tertentu ya, memang betul yang namanya emas itu dia memang tahan terhadap inflasi.
Jadi kalau cas atau chargingnya hanya bisa pada saat dia bekerja di kantor.
Jalan-jalan ke kota Semarang kayaknya nggak lengkap nih.
Dari modal Piala Menpora ini kita punya pengalaman bagaimana mengelola kompetisi di masa pandemi.
Kita memang wajib ya untuk mengeluarkan.
Diademin nih pakai yang seger-seger.
YBS-nya benar apa tidak untuk pembelian barang tersebut. Jika YBS-nya minta dibuka, kita tidak bisa karena ada barang, ada uang.
Yang mana tersier tidak penting gitu, bukan.
Ingin baru, suasananya tidak stuck gitu.
PLTH mampu membuat warga menghemat dalam pengeluaran iuran listrik sebesar 20.
Sejak tahun 2021 hingga pertengahan 2023, Ibun Mall mampu mengumpulkan 1.000 transaksi per hari.
Dan yang memang sakitnya agak berat itu diobati.
Nyamuk yang harus dilepas dengan Wolbachia ini.
Karena kan mereka juga mungkin tidak terlalu punya uang.
Kan harus bawa makanan 10 hari di sini.
Dulu tuh pengen jadi main bulu tangkis kan SD. SD.
Kalau NF-nya nggak ketemu nih.
Sama apa? Dengan Yesus.
Rating dan juga ulasan ini menjadi aspek yang penting bagi para pembeli untuk menilai reputasi penjual sebelum memutuskan check out keranjang belanja online-nya.
Anggota DPRD-nya harus yang bersangkutan disabilitas langsung.
Stock to consumption ratio.
Minimal tiga nama ini yang sudah dianggap.